Di seluruh tanah air.
Indonesia adalah sebuah bangsa.
Yang wilayahnya dikepung oleh air.
Seperti tubuh kita ini.
2/3 berisi air.
Seperti bumi ini.
Dua pertiganya adalah air.
Itulah yang membuat.
Memiliki satu kebudayaan.
Yang berbasis kepada air.
Nah, di dalam peradaban bahari itu.
Menjadi satu komunitas.
Dengan identitas komunal.
Yang lebih utama.
Jadi manusia Indonesia itu adalah
Homo socius yang sesungguhnya.
Satu menjadi bagian yang lain.
Ada kamu dalam diriku.
Ada aku dalam dirimu.
Sehingga tidak mungkin.
Orang yang komunal seperti itu.
Menyakiti orang lain.
Karena ketika dia menyakiti orang lain.
Dia seperti melukai dirinya sendiri.
Nah, ketika dalam kehidupan kita.
Di masa modern ini.
Yang bahkan bersifat.
Yang sangat menyakitkan.
Itu pasti bukan berasal dari.
Dari peradaban atau tradisi kita.
Itu tentu saja.
Dari peradaban luar.
Yang menyebut dirinya sebagai
Kelompok ideologis atau kelompok politis.
Itu kan bukan kelompok yang.
Basisnya ada dalam kebudayaan kita.
Itu baru semua.
Pada abad ke-20.
Itulah yang menjadi alasan.
Tidak hanya di negeri bahari.
Tapi juga terutama negara kontinental.
Terjadi konflik dan bentrokan yang keras.
Di antara kelompok-kelompok itu.
Di belahan barat maupun timur.
Menceritakan begitu banyaknya.
Gitu, dan yang lain-lain.
Dan korban begitu luar biasa.
Misalnya perang dunia.
Menuntut satu orang.
Lebih salah daripada yang lain.
Karena kesalahan dan kebenaran.
Ditentukan oleh siapa yang menjadi pemenang.
Jadi dalam logika politik.
Di sejarah kehidupan manusia.
Tidak ada lagi kita.
Membicarakan benar dan salah.
Dalam sebuah konflik politik ideologis.
Yang kita bicarakan adalah.
Siapa yang menang?
Itulah basis ideologi.
Di dalam politik yang kita kenal.
Sebagai politik kontinental atau European.
Jadi kalau ada satu pihak.
Yang mengalami kekalahan.
Dalam logika politik seperti itu.
Waktu pada masa Perang Dunia.
Dan perang-perang yang lainnya.
Kekalahan itu memakan banyak sekali.
Biaya, bahkan juga korban.
Tapi dia harus menerima kenyataan.
Bahwa ada yang menang.
Nah, kalau misalnya kita tidak terima seperti itu.
Sebenarnya dia melanggar.
Logika politiknya sendiri.
Sejarah Indonesia juga memiliki.
Pada perang-perang kemerdekaan.
Perang-perang di daerah-daerah lokal-lokal.
Konflik-konflik di masa modern kita.
Kita itu adalah bangsa.
Yang selalu mempersoalkan.
Masa lalu dan yang lain-lain.
Kita adalah bangsa yang kita tahu.
Apa pun yang sudah kita lakukan.
Kita terima sebagai sebuah kenyataan.
Yang penting kemudian hari.
Atau di hari ini.
Apakah ada kebaikan?
Telah kita perbuat.
Yang berasal dari pelajaran di masa lalu itu.
Kita bukan adalah bangsa.
Kita adalah bangsa yang sangat mampu.
Melakukan satu sikap yang ikhlas.
Mengikhlaskan masa lalu.
Itu tidak hanya baru.
Itu juga Islam.
Yang penting bahwa kita kemudian berlanjut.
Kehidupan harus diteruskan.
Semua yang bertikai.
Harus kembali berkumpul.
Apa yang sudah salah.
Dimaafkan dan apa yang sudah keliru.
Apa yang mengalami kerugian?
Diganti apa yang dulu direndahkan.
Apabila itu sudah terjadi.
Saya kira kebaikan dari kebudayaan.
Kalau kebaikan dari kebudayaan itu terjadi.
Kehidupan masyarakat tentu akan jauh lebih baik.
Kalau masyarakat dengan budayanya baik.
Negara seharusnya lebih baik.
Mau menyikapi itu semua dengan bijaksana.
Bahwa apa yang sudah terjadi.
Mari kita perbaiki.
Tidak lagi mengalami.
Kesenyapan atau misteri yang terjadi.
Sejak 50 tahun yang lalu.
Terkait dugaan pelanggaran hak asasi manusia.
pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Kini mulai sedikit menemui titik terang.
Setelah lama diabaikan.
Dan cenderung dilupakan.
Proses mencari keadilan yang dilakukan oleh
Pengadilan Rakyat Internasional.
Telah menyimpulkan telah terjadi kejahatan kemanusiaan berat.
di indonesia pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pemerintah Indonesia dinyatakan.
Bermasalah atas terjadinya.
Dan diminta untuk meminta maaf kepada para korban.
Apakah putusan pengadilan ini
Bisa menjadi pintu masuk bagi terwujudnya keadilan.
Bagi para korban pelanggaran HAM.
Ataukah ini hanya menjadi ajang
Yang dianggap sebagai pihak.
Justru malah memperolok-olok.
Wibawa negara kita di pentas internasional.
Kami akan membahasnya malam hari ini.
Dengan Ibu Nur Syabani Kacasukana.
Koordinator dari IPT 98.
Kemudian ada Mas Eko Sulistyo.
Deputi 4 Kepala Staf Kepresidenan.
Kemudian ada Mas Radar Pancadhana.
Budayawan. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu.
Terima kasih sudah datang.
Tapi sebelum kita akan mulai dialog ini.
Kita ikuti dulu tayangan pengantar berikut ini.
Dalam laman resmi IPT 65.
Dimuat keputusan Majelis Hakim Internasional.
Ia menyatakan bahwa Indonesia.
Telah melakukan kejahatan kemanusiaan.
Berupa pembunuhan massal.
Setelah terungkapnya kematian sejumlah jenderal.
pada satu oktober seribu sembilan ratus enam puluh lima
Di hadapan dua hakim internasional,
Sebanyak 10 orang telah menjadi saksi.
Untuk mengungkap misteri pelanggaran HAM berat.
Pada masa itu.
Dalam persidangan yang dipimpin oleh
Mantan Hakim Konstitusi Afrika Selatan.
Telah terjadi proses kejahatan kemanusiaan.
Yang dilakukan terhadap anggota.
Dan simpatisan Partai Komunis Indonesia.
Serta para loyalis Soekarno.
Kesimpulan ini didasarkan.
Atas bukti dan laporan.
Baik dari Indonesia maupun luar negeri.
Hasilnya kemudian dipresentasikan.
Dan menjadi kesimpulan akhir.
Setelah sidang IPT.
IPT kemudian merekomendasikan.
Kepada pemerintah Indonesia.
Untuk meminta maaf.
Memberikan kompensasi kepada korban dan keluarganya.
serta mengadili partai komunis indonesia yang berada di luar negeri
dan memperbaiki kemampuan
untuk menghadapi kesehatan
dan memperbaiki keadaan
kepada para pelaku
Datang dari pemerintah dan parlemen.
Pemerintah melalui Menteri Koordinator.
Hasil persidangan yang bukan berasal dari.
Sebuah institusi resmi itu.
Itu yang memberikan komentar.
Bukan institusi resmi.
Tidak pada posisi untuk mengomentarin itu, karena kita negara berdaulat, kita punya hukum kita sendiri.
Sistem hukum kita sendiri.
Kita sedang memfinalisasi laporan.
Peristiwa 65.
Mengenai tuntutan agar negara meminta maaf.
Sejak jauh hari.
Menteri Luhut juga sudah memastikan.
Bahwa negara tidak akan meminta maaf.
atas tragedi kemanusiaan seribu sembilan ratus enam puluh lima
Tidak pernah ada terpikir kita untuk minta maaf.
Mungkin wordingnya akan datang.
Penyesalan yang mendalam.
Terhadap peristiwa-peristiwa yang lalu.
Yang menjadi sejarah kelam.
Dari bangsa ini.
Yang kita berharap.
Ini tidak terulang lagi.
Kepada waktu yang datang.
Itu kira-kira wordingnya.
Kita masih cari yang pas.
Setali tiga uang.
Parlemen juga mendesak pemerintah.
Untuk tidak harus menaati.
Putusan Mahkamah Rakyat Internasional itu.
Perlu direkonsiliasikan, tidak ada yang perlu direkonsiliasikan.
Cukup sudah bangsa ini.
Mengalami peristiwa-peristiwa yang pahit.
Katakan saja tragedi.
Lepas dari itu,
Sebagian warga Republik.
Yang pernah menjadi korban pelanggaran HAM.
Kebenaran sejati bisa terungkap dan keadilan.
Bisa ditegakkan tanpa pandang bulu.
Saya akan ke.
Bu Nur dulu, Bu Nur mungkin bisa cerita sedikit.
Bagaimana mengenai perjalanan.
Tadinya mungkin kalau bahasa.
mas eko itu peristiwa seribu sembilan ratus enam puluh lima sudah
Banyak dilupakan orang mungkin.
Dianggap sudah tidak ada.
Tapi kemudian disenyapkan.
Setelah melewati jalan yang berliku.
Cukup panjang, perjuangan yang keras.
Ada secercah harapan melalui.
IPT 1965. Apa yang
Didapat dari keputusan ini sebenarnya?
Semacam pengungkapan kebenaran.
Memperkuat Komnas HAM.
Yang sudah melakukan.
Penyelidikan selama 4 tahun.
Halaman lebih.
Diserahkan kepada Kejaksaan Agung.
Mengatasi perbedaan antara Komnas.
Dan Jaksa Agung.
Karena Jaksa Agung menganggap.
Ini bukan masalah hak asasi manusia.
Ingin meminta sebuah.
Apakah benar ini.
Didasarkan baik hukum Indonesia.
Nomor 26 tahun 2000.
Dan juga tentu saja.
Hukum internasional yang sudah.
Diratifikasi oleh Indonesia.
Jadi bukan hal yang baru.
Kecuali yang berkenaan dengan.
Yang itu memang sudah menjadi.
kalau kita melihat
Berarti memang pada dasarnya karena mungkin sudah buntu di Indonesia.
Kemudian para pegiat hak asasi manusia.
Ibu Nur dan kawan-kawan dan mewakili para korban.
Tentunya mencari alternatif baru gitu, Bu.
Maksudnya di luar negeri.
Kalau kita melihat yang sudah diputuskan oleh IPT 1965 ini.
Apa yang kemudian menjadi highlight?
Apakah memang sesuai dengan harapan?
Para korban dan juga.
para pegiat hak asasi manusia
Iya, kemarin waktu diputarkan.

Dan mereka mengatakan bahwa.
Ini sesuai ekspektasi mereka.
Dampak dari IPT ini.
Dan memecah kebisuan.
Yang 50 tahun ini.
Berlangsung dengan adanya.
Pemerintahan Jokowi membuka.
Dialog untuk pertama kalinya.
Para pegiat HAM.
Dan juga unsur pemerintah.
Hasil yang cukup baik.
Hanya saja sampai sekarang rekomendasinya.
Diberikan kepada publik.
Meskipun sudah dirilis ya Bu Nur ya?
Saya nggak tahu.
Apakah sudah dirilis?
Kayaknya belum dirilis.
Kecuali ada pernyataan Pak Luhut.
Di Jakarta Post.
Beberapa hal seperti itu.
Kalau informasi yang kami peroleh.
Dari IPT ini kemudian.
Menghasilkan rekomendasi bahwa.
Meminta negara harus meminta maaf.
Kemudian memberikan kompensasi pada korban dan keluarga.
Dan juga mengadili para pelaku.
Apakah hal ini juga
Masuk dalam rekomendasi yang.
Mungkin diharapkan dan ini sesuai dengan.
Ya, lengkapnya juga ada.
Agar pemerintah Indonesia.
Dan juga Komnas Perempuan.
Yang sudah lama meminta.
Investigasi secara menyeluruh.
Tentang kejahatan HAM.
Jadi secara proses, secara putusan.
Ini sudah cukup mewakili.
Rasa keadilan para korban.
Menurut saya ya.
Memang diharap oleh.
Kalau kita melihat tadi bagaimana negara merespon.
Pak Luhut kalau kita lihat.
Negatif sekali bagaimana negara.
Betul betul mendinai atau tidak.
Secara langsung tidak mengakui.
Hasil IPT ini. Apakah betul memang
Presiden Jokowi sama sekali tidak.
Bahasa Jawanya tidak mereken ini, Mas.
IPT ini, atau memang ini juga menjadi
Bahan pertimbangan. Apa yang bisa Anda jelaskan?
Ya, dalam konteks.
Kalau kita misalnya ke belakang sedikit.
Bangsa Indonesia pernah.
Mengupayakan satu kerangka legal ya.
Soal Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Rekonsiliasi yang di situ.
Sebagai payung legal untuk.
Mencari jalan penyelesaian soal.
Termasuk kemudian kasus.
Peristiwa 65 ini.
Nah, kerangka legal ini kan.
Kemudian dibatalkan oleh.
Nah, di sinilah pentingnya.
Pemerintahan Jokowi JK ini.
Mengambil jalan politik.
Dalam janji politiknya.
Dan kemudian dijabarkan dalam.
Rencana Pembangunan Jangka Menengah.
Mengenai rekonsiliasi, Mas.
Mengenai itu. Jadi penyelesaian hak.
Artinya bahwa negara bahwa.
Mengupayakan langkah politis.
Ini menurut saya.
Memahami itu bahwa pemerintahan ini.
Untuk penyelesaian kasus-kasus.
Termasuk peristiwa 65 ini.
Kita juga tidak menafikan.
Adanya langkah-langkah yang dilakukan.
Oleh masyarakat tentu ya.
Ini kan Komnas HAM juga sudah memiliki.
Sejumlah laporan dan sebagainya.
Nah, para pihak.
Khususnya masyarakat sipil ini juga.
Memiliki desakan ya.
Nah, mungkin dalam konteks ini adalah desakan.
Nah, kita memahaminya.
Dalam konteks itu.
Karena sebetulnya IPT ini.
Secara kerangka legal.
Apa itu kan tidak memiliki.
Struktur di dalam.
Ikatan Hukum Internasional.
Apakah itu di dalam Dewan Keamanan PBB.
Atau dalam ICC misalnya.
Nah, karena dalam konteks
Yang bisa melakukan.
Upaya upaya legal secara internasional.
Itu dalam ICC.
Nah, itu yang.
Yang perlu kita.
Buat kami yang merasakan.
Ya, apa yang sudah dilakukan oleh teman-teman.
Seperti Mbak Nur ini.
Ya, ibaratnya ini adalah.
Tekanan advokasi aja.
Tidak mengikat secara.
Hukum dan sebagainya.
Ya sama aja misalnya itu dilakukan di LBH.
Konferensi pers dan sebagainya.
Belum lagi kalau misalnya.
Dalam kerangka penyelesaian kasus.
HAM berat atau.
Ini kan harus dilakukan secara.
Komprehensif ya. Dan kemudian dengan.
Jadi negara mengakui dan mengapresiasi.
Apa langkah-langkah teman-teman?
Sebetulnya kalau kita mau masuk pada.
Laporannya juga ya, reporting.
Dari IPT itu kerangka.
Metode dan sebagainya.
Mungkin masih bisa kita perdebatkan.
Nah, jadi kita melihatnya ini sebagai sebuah.
Ya, semacam naskah akademik lah.
Saya kira itu, tapi ini penting juga.
Untuk Betul. Ya, tapi ini suara korban. Betul.
Kita akan bicara mengenai seberapa penting sebenarnya.
Sebelum ke Mas Radar nanti untuk membahas bagaimana.
Upaya rekonsiliasi dan.
Sebagainya. Seberapa penting sebenarnya?
Kelompok pegiat hak asasi manusia, teman-teman.
Ipt ini menginginkan negara.
Betul-betul menjalankan dan.
Mengakomodasi apa hasil dari.
Putusan IPT ini, tapi dijawabnya usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Mas Radar, saya akan ke Bu Nur dulu.
Bu Nur, kalau kita melihat sebenarnya seberapa penting sih?
Kalau tadi kan Mas Eko mengapresiasi lah.
Presiden mengapresiasi apa langkah dari
Teman-teman melakukan IPT ini, tapi kan.
Belum tentu akan dilakukan.
Seberapa penting sebenarnya negara mengapresiasi?
Dan melakukan sebenarnya hasil dari putusan IPT ini?
Untuk menjalankan konstitusi.
Bahwa negara kita.
Adalah negara hukum. Jadi ini.
Pemerintahan ini menjalankan.
Kedaulatan hukum atau tidak.
karena pasal empat puluh tiga
Undang-Undang Nomor 26 Tahun 2000.
Pelanggaran HAM masa lalu.
Dengan pengadilan ad hoc.
Dan itu dimulai dengan
Penyelidikan oleh Komnas HAM.
Proses penyidikan oleh Jaksa Agung.
Dan kemudian direview.
Direkomendasikan kepada presiden.
Merupakan pelanggaran HAM.
Didirikan pengadilan ad hoc HAM.
Itu ada di dalam.
Jadi proses peradilan ad hoc harus dibuat dulu.
Itu yang paling mendesak sebenarnya.
Kalau itu merupakan proses.
Kenapa Jaksa Agung tidak melakukan
Proses penyidikan itu.
Nah, kalau misalnya.
Ada alasan karena 50 tahun sudah terlalu.
Lama, pelakunya sudah.
Tidak ada lagi atau sukar dicari.
Dan lain sebagainya.
Umumkan dong di publik.
Sebagai bentuk accountability.
Publik dan karena itu.
Itu yang kita fokuskan.
Itu kepentingan pertama.
Ya, ini adalah suara korban.
Suara korban adalah warga negara.
Dia didengar dong oleh pemerintahnya.
Setelah 50 tahun.
Bukan hanya dibisukan.
Ditindas, dipersekusi.
Dan juga termasuk.
Para eksil di luar negeri.
Yang tidak bisa.
Dari sekian banyak aspirasi dan rekomendasi.
kemudian dari ipt seribu sembilan ratus enam puluh lima
Yang kemudian dihasilkan lewat proses.
Persidangan ini yang terbuka untuk umum.
Harus dilakukan pemerintah sebenarnya?
Mbak Nur terkait dengan.
Pengungkapan dan.
Apa ya, mengatasi.
Dan juga melakukan.
Kalau yang wordingnya.
Pemerintah minta maaf.
Tapi kalau tadi dikatakan oleh Pak Luhut.
Pemerintah tidak akan pernah minta maaf.
Menurut saya itu tidak penting.
Karena menyatakan menyesal.
Itu sebetulnya sebuah recognition.
Bahwa kejahatan HAM berat.
Dan pemerintah menyesal.
Karena tidak mampu.
Memberikan perlindungan kepada warganya.
Waktu itu sehingga.
Kejahatan itu terjadi.
Secara sistematik dan.
Jadi yang paling penting ditekankan oleh teman-teman.
IPT 1965 adalah.
Pemerintah meminta maaf.
Lalu melakukan rehabilitasi.
Kepada mereka yang.
Ribuan orang tidak.
Dinyatakan bahwa mereka tidak pernah bersalah.
Dan pemerintah melakukan.
Melakukan penangkapan sewenang-wenang.
Rehabilitasi umum itu seperti apa ya Mbak Nur?
Di dalam pasal 14.
Itu presiden berwenang.
Rehabilitasi itu ya semacam.
Dan itu tidak harus dalam bentuk.
Uang yang selama ini digembar-gemborkan.
Beberapa pihak nanti berapa.
Tidak cukup untuk membangun.
Sejauh yang selama ini saya.
Dampingi tidak pernah.
Ganti rugi uang, tapi semacam.
Sejarah, pemulihan nama baik.
Dan diskriminasi. Karena itu masih menjadi masalah.
Masalah besar karena kemudian.
Terjadi. Mungkin kalau di tingkat elit kita.
Mungkin pikir sudah ada pemerintah.
Sejak era reformasi tidak ada lagi.
Stigmatisasi terhadap PKI.
Misalnya atau komunis.
Mana para korban itu arisan saja dikejar-kejar. Baik, itu dia.
Ternyata faktanya masih ada.
Seperti itu, Mas Eko. Saya akan ke Mas Radar dulu.
Kalau kita melihat apa yang terjadi.
Apa yang kemudian dilakukan?
Oleh kawan-kawan dalam IPT 1965 ini.
Menurut Anda dalam perspektif budaya.
Apakah ini menjadi titik
Terang penyelesaian masalah.
Tahun yang sengkarut ini.
Tidak selesai-selesai atau ini.
Tonggak atau pintu masuk.
Jadi masalah yang baru. Karena.
Pertegas lagi pertentangan dan segregasi.
Di tengah masyarakat.
Mau bagaimana titik terang?
Luhut nggak nerima.
Memandang laporan sebagai naskah akademik.
Yang namanya terang.
Itu belum ada.
Jadi baiklah kita sekarang itu bersama-sama.
Kaum akademisi, pemerintah.
Dan seluruh pihak.
Membuat ini semua terang.
Dengan melakukan riset sendiri.
Kesaksian dan yang lain-lain.
Dikumpulkan sampai jelas.
Kejadiannya itu seperti apa.
Nanti kita tahu pelakunya siapa.
Kita akui bersama.
Tetap perlu tuh, Mas Radar.
Meskipun sudah 50 tahun, sudah banyak yang meninggal. Harus perlu.
Kita tuh selalu menggelapkan sejarah.
Ya, itu pengungkapan kebenaran.
Menggelapkan sejarah sehingga kita lupa pada sejarah.
Itu bagian tabiat kita.
Lupa sama sejarah.
Diterangkan sampai jelas pelaku dan korbannya itu.
Nah, di dalam pelaku itu.
Apakah negara terlibat atau tidak?
Atau komunitas tertentu.
Misalkan pada zaman itu kan Soekarno.
Apakah Soekarno sebagai government?
Atau Soeharto bakal government terlibat atau tidak?
Nah, kalau misalnya dia terlibat.
Apakah perlu government yang sekarang?
Yang sebenarnya tidak berhubungan itu.
Nah, Jokowi aja baru umur 4 tahun pada saat itu.
Dia nggak ngerti apa.
Makanya dia bebas-bebas saja, ayo buka-bukaan yuk.
Tapi kalau orang pada zaman itu.
Apakah pemerintahan Merkel harus
Minta maaf terhadap apa yang dilakukan.
Gak akan pernah mau minta maaf.
Karena nggak fair kalau saya tuh sebagai pemerintahan baru.
Harus menanggung dosa asal.
Menko Polkam Luhut Panjaitan.
Mengatakan negara tidak akan pernah minta.
Sikap pemerintahan akan begitu.
Saya tidak mendapat dosa turunan dari Adam.
Saya harus menggali dosa saya sendiri.
Salah satu yang tadi di highlight oleh Bu Nur tadi, Mas Radar.
Mengenai bagaimana keluarga korban itu.
Pengen sekali selain direhabilitasi.
Itu dimintai maaf. Itu seberapa penting kemudian?
Apa ya, proses mewongke.
Seperti ini Yang minta.
Maaf tuh siapa? Pelakunya siapa?
Di sini mungkin kita berbeda.
Itu berarti kita membawa.
Ke pengadilan kriminal.
Kalau di tingkat internasional tadi sudah.
Yang itu karena kita tidak.
Meratifikasi, kita tidak bisa membawa.
Itu memang negara yang harus.
Dan sepanjang reformasi belum ada itu, Bu Nur ya?
Peradilan HAM yang kemudian khusus atau membuka.
Atau mengungkap masalah 65 ini?
Sudah ada itikat menurut Anda?
Sudah ada di Nawacita.
Sudah ada di pernyataan politik.
Kemudian di RJPMN.
Komite Kepresidenan untuk ke.
Itu sudah kehendak politik.
Berarti sudah dilakukan oleh presiden.
Tapi masalahnya apakah bisa
Diterjemahkan oleh para pembantu-pembantu.
Saya akan tanya Mas Eko bisa menerjemahkan.
Mas Eko ini para pembantu presiden ini kan.
Visi politiknya presiden jalan tengah.
Penyelesaian sudah ada.
Apakah kalau tadi sebelum kita masuk ke situ.
Apa yang kemudian diinginkan oleh para korban?
Maaf, saya minta maaf negara kepada Anda para korban.
Rehabilitasi umum yang diinginkan.
Apakah hal hal itu sebenarnya terlalu muluk?
Untuk bisa diakomodasi oleh negara.
Ini kan tadi saya katakan bahwa.
Menyatakan adanya sebuah komite penyelesaian.
Di bawah presiden.
Ini saya kira penting untuk kemudian.
Hal-hal yang tadi sebenarnya adalah.
Di dalam penyelesaian kasus HAM masa lalu.
Soal hak atas pemulihan.
Keadilan dan non repetition.
Tidak terjadi pengulangan.
Nah, ini kan prinsip-prinsip yang nanti.
Di dalam mereka bekerja.
Nah, ini yang sekarang harusnya di.
Didorong untuk kemudian.
Tapi kalau kemudian kita setback.
Sebentar ya, apa setback ke belakang.
Sedikit dalam kasus misalnya.
Atau yang lalu yang difasilitasi.
Oleh pemerintah, kemudian juga.
Penggiat HAM dan sebagainya.
Ini saya kira adalah jalan.
Menurut saya penting ini ya.
Karena ini menunjukkan bahwa.
Ada satu budaya politik baru.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk mendekati masalah ini.
Dengan pendekatan kemanusiaan.
Bukan dengan pendekatan politik.
Nah, ini saya kira penting.
Ini adalah yang harus kita.
Nah, soal pengungkapan.
Apakah ini kemudian nanti solusinya?
Minta maaf dan sebagainya.
Kemudian menyesali dan sebagainya.
Biarkan mereka bekerja.
Bisa jadi kemudian nanti Mbak Nur.
Menjadi anggota komite penyelesaian.
Siapa tahu loh. Ya.
Sudah dibentuk oleh?
Sudah ada rencana presiden membentuk, Mas?
Ini kan proses yang sudah dijabarkan dalam.
Lima tahunan ya.
Yang dijabarkan dari janji politik Nawacita.
Nah, saya kira itu.
Soal apresiasi tadi.
Kemudian sejajar dengan.
Mengakui tadi, khususnya rekomendasi rekomendasi.
Kita masih bisa kemudian.
Kalau ini misalnya arahnya mau.
Kita berdebat misalnya soal genosida.
Yang direkomendasikan oleh IPT.
Itu tegas sekali tuh Mbak Nur ya, masalah genosida itu ya. Nah, apakah
Ini kalau kita mau.
Punya komplikasi hukum yang berat juga tuh Mas Eko sampai kita.
Ini di tingkat.
Ahli hukum pidana internasional juga belum selesai.
Apakah ini kemudian genosida ini?
Wilayah etnis, suku, agama.
Yang dilatar belakangi oleh ideologi dan politik.
Pada kasus 65 itu.
Ini kan harus perlu masih ada perdebatan ya.
Kalau kita bicara mengenai.
Persoalan proses hukum seperti tadi.
Anda sudah katakan semua fakta kita taruh di meja.
Yuk pemerintah Indonesia membuat peradilan HAM.
Yang adil, semua fakta.
Ditaruh di meja sehingga langkah ke depannya.
Menjadi lebih enak. Tapi kalau tadi Mas Eko
Sudah mengatakan Presiden Jokowi memilih.
Jalan politik untuk menyelesaikan.
Masalah ini dengan jalan kemanusiaan.
Seberapa penting sebenarnya presiden
Jokowi ini melakukan pendekatan pendekatan.
Dengan kemanusiaan daripada.
Aspek politiknya lebih kental misalnya.
Hukumnya lebih kental. Bagaimana kemudian?
Seberapa penting? Tapi dijawabnya.
Sekali lagi Mas, saya akan kasih kesempatan Anda untuk pikir-pikir.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini.
Kalau kata Mas Eko tadi.
Presiden Jokowi akan memilih.
Jalan politik untuk menyelesaikan masalah ini.
Dengan pendekatan lebih ke.
Kemanusiaan seperti itu ya.
Mas Radar, Anda bagaimana kemudian?
Menanggapi ini. Jadi pendekatannya.
Agak berbeda, bukan hukum, bukan.
Politik yang keras, tapi.
Kemanusiaan. Apa sih sebenarnya yang
Mau namanya politik, hukum, ekonomi itu.

dan manusia itu adalah

Subjek dasar dari kebudayaan.
Karena kebudayaan ada untuk memuliakan manusia.
Tapi yang paling penting dalam pendekatan itu kan tidak boleh menggunakan prasangka.
Tidak boleh menggunakan spekulasi.
Atau data-data yang obscure, yang tidak verified.
Mau pendekatannya apa pun, datanya harus clear.
Makanya harus dibuka semua atas.
Semua orang harus tahu.
Seluruh pihak harus tahu.
Berbasis data yang sudah clear, valid, dan verified.
Itu baru kita membuat kebijakan yang kita sepakati bersama.
Baru ketahuan siapa harus meminta maaf kepada siapa.
Siapa harus minta maaf?
Siapa yang harus diadili benar benar mendapatkan hukuman pidana atau dan yang lain-lainnya.
Apakah ini genosida atau bukan dan yang lain-lain.
Kita akan menilai bersama-sama.
Dan kita memiliki tingkat kearifan tertentu secara kultural.
Yang tidak lebih rendah dari bangsa mana pun.
Dalam melihat masalah, mengkomprehensi sebuah masalah.
Yang walaupun usianya panjang.
Tahun usia kebudayaan kita, masa nggak ada orang cerdas untuk bisa melihat itu.
Amerika baru 200 tahun.
Inggris, Perancis itu baru 1.500 tahun.
Kita 5.000 tahun.
Pasti dalam, walaupun tidak diakui secara akademik kecerdasan-kecerdasan itu.
Tapi dalam memahami, mengkomprehensi, mendapatkan maknanya.
Negeri ini dipenuhi oleh orang-orang yang cerdas.
Harusnya rekonsiliasi sudah semakin dekat, bukan.
Tapi dimulai dari data yang clear itu.
Kita harus buka bersama.
Sebelum saya kembali ke Mbak Nur.
Saya punya beberapa quote Mbak Nur dari beberapa orang yang beberapa pejabat yang kemudian.
Mengkomentari mengenai IPT 1965 ini.
Kita bisa lihat di belakang kita.
Ada komentar dari Pak Mahfud MD.
Bukan pengadilan resmi.
Hanya lucu-lucuan LSM.
Kita juga bisa buat forum seperti itu.
Katanya vonis hanya lucu-lucuan.
Mbak Nur, kata Profesor Mahfud.
Kemudian ditunjukkan mana yang lucu.
Mungkin ada sisipan anggota Sri Mulat mungkin di dalam peradilan.
Jadi kata Pak Mahfud lucu.
Kemudian reaksi putusan IPT 1965 dari Menko Polhukam.
Ya, ini yang kita garis bawahi.
Masa sampai ada pengadilan di Belanda?
Menurut saya ini memalukan.
Kita bikin di sini siapa yang mau diadili.
Ini menjadi perspektif lain, Bu Nur.
Banyak yang kemudian kita boleh saja berdebat mengenai hasil rekomendasi.
Bagaimana proses peradilan ini berlangsung.
Apa yang kemudian diharapkan kepada pemerintah.
Tapi satu yang berkembang di masyarakat juga.
Ini memalukan nama Indonesia.
Ini membuat seperti kesannya.
Pegiat hak asasi manusia Indonesia ini.
Semacam mengolok-olok wibawa Indonesia di pentas internasional.
Kali ini mendapat exposure luar biasa dari internasional.
Bahkan CNN Internasional tadi juga sudah mengulasnya.

Menurut Anda seperti apa?
Pertama soal Belanda dan Den Haag itu.
Kan memang dikenal sebagai City of Peace.
Di mana hampir semua institusi perdamaian, pengadilan, penyelesaian konflik ada di sana.
Jadi nggak ada masalah apa-apa.
Yang kedua memang diskusi pertama mandat yang saya terima.
Adalah dari korban yang ada di Eropa.
Belanda, Jerman, Prancis. Justru malah.
Banyak datang dari Eropa ya?
Ya, karena waktu itu ada diskusi dengan Joshua Oppenheimer.
Yang sedang memutar filmnya di sana.
Dan kemudian para eksil itu hadir.
Dan kemudian karena ada penjelasan dari Pak Stanley sebagai Komnas HAM.
Bahwa proses penyelidikan.
Proses penyidikan itu mandek di Jaksa Agung.
Dan kemudian meminta saya untuk melakukan penguatan terhadap laporan Komnas.
Kalau Anda dan kelompok teman-teman pegiat hak asasi manusia dianggap sengaja nih mempermalukan.
Quote unquote Indonesia di pentas internasional karena mendapat exposure yang luar biasa.
Menurut saya yang lebih memalukan adalah tidak mengakui bahwa kejahatan itu terjadi.
Dan negara bertanggung jawab.
Itu jauh lebih memalukan.
Daripada menyelenggarakan IPT di Belanda.
Nah, kalau quote-nya Pak Luhut.
Saya kira agak misleading di sana.
Ada implisit seolah itu pengadilan ofisial.
Padahal ini People's Tribunal yang mendapatkan mandatnya.
Mandatnya dari korban dan komunitas HAM internasional maupun nasional.
Jadi bukan ala LSM, bukan lucu-lucuan juga gitu ya.
Kalau kata. Nah,
Ya, makanya apakah Pak Mahfud sudah melihat film itu dan memberikan ini loh bagian yang lucu gitu.
Jadi kalau misalnya ada ex.
Saya heran juga untuk mengungkapkan kebenaran atas jutaan orang yang mati atau dipenjarakan dianggap lucu. Itu.
Itu juga memalukan menurut saya.
Bagaimana dengan anggapan orang seperti itu?
Maksudnya Anda mempermalukan negara.
maksudnya anda dianggap orang yang mempermalukan negara
Anda dianggap orang yang mempermalukan negara.
Harusnya ini kita kesalahan atau aib itu kan ditutup rapat-rapat.
Jangan sampai tetangga tahu, pacar kita tahu misalnya.
Nah, ini kan seperti ini juga.
bagaimana apa yang terjadi ini aib indonesia
Itu tadi sudah diungkapkan oleh Mas Radar.
Itu bukan karakter sejati orang Indonesia.
Menutup-nutupi keburukan, kesalahan gitu.
Katanya negara kita negara yang besar.
Dan bangsa yang sangat besar, beradab gitu.
Tapi kok ada borok gitu ya.
Luka ataupun kejahatan.
Kok malah ditutup-tutupi, tidak berusaha diselesaikan, dibalut luka itu bersama.
Agak salah komentar Pak Luhut tadi bahwa ini membuat malu gitu atau memalukan gitu ya.
Mungkin malu bagi mereka yang memang merasa terlibat atau institusinya terlibat.
Masalah seperti itu.
Itu kan masalah negeri kita.
Mengapa harus diselesaikan oleh orang luar?
Apakah kita tidak punya kapasitas untuk menyelesaikan itu?
Kira-kira implicitly dia ngomong begitu.
Diadili di sini kan.
Pertanyaan berikutnya, kenapa nggak dilakukan, Pak Luhut? Iya.
Bikinlah government to tim mencari fakta yang benar benar independen gitu kan.
Dari berbagai ini buka semua, kita lihat bersama. Kan
Kalau mengenai perspektif tadi, Mas Radar.
Anda melihatnya bagaimana?
Bagaimana kemudian kelompok pegiat hak asasi manusia ini ya harusnya aib Indonesia ditaruhnya di Indonesia lah.
Diadili di Indonesia.
Jangan dibawa keluar.
Ini semacam memalukan.
Bukan ditutup-tutupi juga, ya kan.
Seberapa penting kemudian dunia harus tahu masalah ini?
Indonesia itu negara besar loh.
Apa pun yang terjadi itu menjadi sorotan.
Makanya kalau kita melakukan itu tadi.
Yang melakukan tadi buka-bukaan itu.
Itu kan terbuka, open.
Seluruh masyarakat tahu.
Dunia pun tahu.
Jadi sama aja.
Mau dibikin di Indonesia atau di Belanda.
yang penting terbuka
Tidak perlu kita promote ke sana kan. Jadi kalau
Dengan sendirinya namanya CNN kan jendela Indonesia kan.
Kalau udah CNN nyeritain itu.
Mas Eko, monggo. Ini gimana ada anggapan seperti
Ya, karena ini kemudian peristiwanya terjadi di Belanda.
Tapi kalau kita melihat anatomi ya dari APT ini kan.
Tadi yang sudah saya katakan.
Bahwa ini tidak memiliki implikasi mengikat.
Nah, belum lagi kalau kedalaman dalam konteks metode.
Dan sebagainya tadi sudah saya kemukakan.
Keterbukaan, prinsip kemudian komprehensif.
Untuk melihat misalnya penelitian para saksi.
Itu tidak hanya kemudian hanya pada saksi korban.
Tapi juga harus ada kelembagaan kelembagaan yang lain.
Itu belum terakomodasi itu dalam.
Itu nanti ditanyakan. Saya.
Nah, tapi pemerintah Indonesia dan kedutaan tiga negara yang komplisit itu diundang.
Dan kalau sejauh data itu kita mendapatkan kontribusi dari 40 peneliti dalam dan luar negeri.
Jadi kenapa negara tidak ikut partisipasi aja? Ini kan sudah.
Dasar utamanya adalah penelitian dari Komnas HAM.
Bukan sesuatu yang ngarang.
Kenapa nggak negara kemudian mensupport karena mungkin dianggap negara selama ini alpa.
Atau mungkin resiko politiknya besar buat presiden.
Kenapa nggak disupport aja ini yang di luar gitu?
Pemerintah ini sekarang sedang menyiapkan satu langkah politis tadi.
Kemudian sudah dimulai dari hal yang 7 dari kasus itu yang paling krusial.
Sebenarnya kan peristiwa 65 ini.
Dan pemerintah sudah memulai langkah itu.
Dengan kegiatan simposium tadi.
Saya tahu terakhir sudah ada hasil dari Lemhanas.
Memang ini mungkin belum disampaikan ke presiden.
Tapi saya sudah melihat ada rumusan rumusan itu.
Nah, ini sudah bekerja gitu loh.
Nah, karena ini yang mandatnya.
Nah, tadi kalau soal IPT tadi, ini kan gerakan masyarakat gitu loh.
Yang juga tidak memiliki struktur hukum internasional.
Nah, pemerintah sendiri soal ICC kan juga tidak bisa dikat.
Karena tidak meratifikasi gitu loh.
Nah, ini yang dilakukan oleh pemerintah.
Prosesnya ya nantinya.
Pemerintah seperti yang saya pernah saya tulis.
Tapi juga ada yang non judicial.
Nah, ini yang nanti akan menjadi kewenangan dari komite.
Kita akan bicara mengenai proses penyelesaian masalah ini.
Rekonsiliasi, penyelesaian masalah politik, hukum, dan kemanusiaan.
Nanti tapi di segmen berikutnya.
Tapi sebelum saya akan jeda dulu, Mas Eko.
Anda garis bawahi ini rekomendasinya cukup keras, Mas Eko.
Bahwa negara melakukan kejahatan terhadap kemanusiaan.
Ini kan expose, kemudian diekspos oleh seluruh dunia.
Bahwa negara Indonesia jadi dicap mungkin sebagai negara pelanggar HAM. Apa
Apa dampaknya menurut Anda nih?
Seperti ini nih.
Dalam konteks.
Yang penting adalah bagaimana upaya sekarang ini.
Secara resmi pemerintah menyelesaikan masalah ini.
Sesuai dengan roadmap yang ada di dalam RPJM kita.
Karena ini adalah satu bagian dari upaya masyarakat untuk mendorong agar proses ini diselesaikan.
Jadi secara politik dan harga diri Indonesia tidak terlalu jelek gitu misalnya.
meskipun dicap sebagai penjahat kemanusiaan

Akan pasti akan tahu.
Jangankan masyarakat internasional.
Saya kemarin juga baru baca.
Ya kan, soal hasil dari IPT.
Kemudian IPT sendiri.
Nah, orang pasti akan tahu.
Bahwa ini hanya sebuah gerakan masyarakat.
Dalam bentuk apa tadi NGO atau memang ya sebuah yayasan kan ini.
Di sana didaftarkan sebagai sebuah yayasan.
Tapi ini harus kita lihat bahwa ini bagian dari masyarakat.
Untuk mendorong agar pemerintah menyelesaikan masalah masalah ini.
Itu aja pesannya.
Oke, kita akhiri dulu.
Kita akan menatap masa depan.
Bagaimana kemudian kita menyelesaikan masalah ini?
Langkah pemerintah seperti apa?
Kalau kata Mas Radar tadi, Indonesia sudah ratusan tahun, ribuan tahun.
Mungkin punya kearifan lokal untuk menyelesaikan masalah-masalah.
Kan banyak.
Konflik seperti ini.
Tapi kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Kita sudah membahas mengenai bagaimana seluk beluk dan juga rekomendasi dari IPT.
Kita akan bicara masa depan.
Apa yang kemudian perlu dilakukan oleh pemerintah sebenarnya?
Masyarakat sipil, pemerintah, kelompok kelompok yang kalau kita lihat di masyarakat sendiri kan.
Fobia komunisme itu justru bukannya semakin rendah.
Beberapa waktu terakhir justru semakin tinggi.
Media mengangkatnya ada ketakutan yang luar biasa.
Bahkan dari aparat negara.
Ini menurut Anda rekonsiliasi atau penyelesaian konflik atau pengungkapan fakta ini semakin jauh dari harapan?
Atau justru malah ini menjadi semakin baik dengan komitmen Presiden Jokowi yang ingin menyelesaikan?
Political will-nya sudah ada.
Programnya sudah dirumuskan di dalam RPJMN untuk membentuk komite kepresidenan.

Pengungkapan dan kebenaran dan penyelesaian masalah 65.
Tinggal menjalankan saja.
Nggak usah itu ada state denial terus menerus yang kemudian memperkuat unsur unwilling and unable.
Yang itu menjadi dasar untuk ini dibawa ke internasional gitu loh.
Kalau tadi poinnya Mas Radar itu baik sekali.
Kalau nggak mau diselesaikan di sana, oke, mari kita selesaikan.
Dan itu memang penting untuk kita menyelesaikan di dalam negeri sendiri. Tapi.
Dan internasionalisasi masalah ini kan bukan hal yang baru oleh IPT.
Kebuntuan antara Komnas HAM dan Kejaksaan Agung itu juga sudah pernah dilaporkan lewat mekanisme UPR ke Dewan HAM PBB.
Dan salah satu anggotanya yang kemudian menjadi hakim IPT, Pak Kees Flinterman, juga sudah pernah datang ke Jakarta.
Menyarankan harus ada joint team investigation antara Komnas HAM dan Komnas.
Kalau kita menilai Presiden Jokowi punya langkah politik yang cukup maju nih, Mbak Nur.
Ada simposium, bahkan simposium yang satu ditandingi oleh simposium yang lain dan dua-duanya diakui oleh negara.
Tapi kehendak politik saja itu tidak cukup.
Harus ada langkah konkret.
Saya tahu betul bahwa kenapa ada kebuntuan dari proses hukum berdasarkan Undang-Undang Nomor 26 tahun 2000.
Selain memang undang-undang itu sendiri banyak masalah.
Tapi juga karena tidak ada kehendak politik yang cukup kuat yang mendorong atau memerintahkan Kejaksaan Agung.
Untuk menyelesaikan.
Atau melakukan penyidikan itu.
Tidak ada kehendak politik yang kuat. Berarti ini hanya lip service atau kosmetik saja?
Ya pada akhirnya akan begitu kalau misalnya tidak diimplementasikan gitu loh.
Oke, simposium yang satu dengan simposium yang lain seperti ini.
Saya heran saja para pembantu Jokowi itu, terutama Jaksa Agung itu, kenapa tidak bisa mengimplementasikan apa yang menjadi perintah Presiden Jokowi. Jadi menurut
Jadi singkat kata presidennya mau, tapi pembantunya nggak mau gitu.
Kemudian kalau kata Bu Nur tadi ya sebenarnya political will sudah ada, tapi ini tidak berjalan sama sekali.
Bahkan ya semacam ditelikung oleh pembantu pembantunya itu.
Gimana Mas Eko? Gimana nih membuat ini jalan terus Anda dari kantor staf presiden?
Ya memang kalau kita mau mendasarkan pada langkah judicial memang prosesnya harus pro justisia ya.
Dalam pengertian langkah yang dilakukan oleh kejaksaan memang bisa.
Kalau ini kan sesuatu yang kemudian sulit ya, kita harus akui ya, soal data, saksi dan sebagainya.
Meskipun Komnas HAM sudah menyiapkannya, tapi juga ada konteks politik ya.
Nah, bisa saja sebenarnya langkah itu dilakukan misalnya dengan mengeluarkan sp3. Sangat bisa. Sangat bisa.
Menggunakan Undang-Undang 26 soal pengadilan HAM.
Itu bisa dilakukan.
Nah, baru kemudian tahap non judicialnya.
Nah, ini dua cara.
Nah, kita ini sebetulnya sudah banyak pengalaman ya.
Pengalaman penyelesaian kasus Timur Timur dengan KKP ya apa.
Komite Kebenaran dan Perdamaian.
Nah, itu juga sempat rame awal awalnya kan.
Tapi kemudian ada upaya untuk kemudian pemerintah waktu itu, pemerintahan Habibie kalau nggak salah.
Untuk mengupayakan upaya rekonsiliasi itu.
Nah, pada level yang lebih lokal misalnya.
Kita ada kasus di Palu.
Yang kemudian antara pihak para korban difasilitasi juga oleh pemerintah lokal.
Dia bisa melakukan upaya rekonsiliasi.
Nah, upaya rekonsiliasi kemudian kalau kita bicara mengenai peradilan atau pengungkapan fakta secara hukum.
Memang kalau kata Mbak Nur tadi masih agak jauh perjalanannya.
Tapi upaya rekonsiliasi ini kan cukup mendesak, Mas Eko.
Karena ini sangat terasa di masyarakat.
Upaya segregasi, upaya diskriminasi itu masih terus terjadi.
Menurut Anda rekonsiliasi seperti itu?
Tapi ada langkah langkah yang harus diupayakan.
Misalnya untuk melakukan proses ini ya.
Proses langkah non judicial misalnya.
Apa pun juga harus diungkap kebenarannya.
Faktanya juga harus diungkap.
Kemudian pemerintah juga bisa mengambil satu kesimpulan atau policy ya terhadap peristiwa itu.
Nah, baru kemudian ada langkah langkah pemulihan, rehabilitasi, dan sebagainya.
Akselerasi langkah-langkah apa yang kemudian diperintahkan oleh Presiden Jokowi setelah IPT ini mungkin atau
Komite ini saya kira perlu dibentuk.
Supaya mereka bisa bekerja.
Bekerja untuk misalnya menanyai badan badan resmi yang pada saat itu ada.
Kemudian juga misalnya verifikasi keterangan keterangan saksi dan sebagainya.
Itu penting untuk dilakukan.
Karena bagaimana kemudian tadi dokumen-dokumen ya.
Nah, tapi itu semua juga tidak memulainya dari awal.
Karena tadi Komnas HAM sudah punya Catatan.
Tinggal kemudian juga dilakukan upaya kodifikasinya.
Tapi menurut Anda visinya sudah sama tuh antara presiden dan para pembantunya atau
Atau presidennya mau rekonsiliasi karena mungkin tidak punya dosa politik masa lalu.
Tapi pembantunya, para pembantunya tidak punya niat yang sama gitu.
Atau punya beban-beban sejarah sendiri?
Kira begini.
Upaya yang sebenarnya dari 7 kasus yang ada di dalam RPJM itu.
Kita melihat langkah yang paling sistematis.
Kejadian yang paling sistematis.
yang kemudian punya dampak meluaskan peristiwa enam puluh lima
Nah, sekarang pemerintah melakukan upaya kemarin.
Mendengar, kemudian mendiskusikan, mencari solusi dalam proses simposium itu.
Ini yang paling krusial dulu.
Langkah itu yang mau dilakukan.
Nah, sehingga apa?
Pandangan pandangan itu yang kemudian kita rumuskan.
Nah, untuk langkah selanjutnya memang itu perlu upaya pembentukan komite itu.
Untuk bisa bekerjanya dalam menuntaskan masalah masalah kasus pelanggaran HAM berat ini.
Mudah-mudahan pemerintah nggak alergi dengan kelompok LSM atau pegiat HAM.
Sehingga bisa diajak kumpul semua.
Sehingga masalah ini kan tidak bisa diselesaikan oleh partai.
Pesannya adalah bahwa.
Aceh itu selesai oleh LSM juga loh.
Nah, kita bicara mengenai rekonsiliasi.
Tadi Mas Radar bagus sekali.
Ini sudah kita harusnya tutup buku.
Kita saling memaafkan sebenarnya.
Tapi ya pengungkapan fakta juga tetap perlu dan diperlukan.
Rekonsiliasi seperti apa sih, Mas Radar?
Kemudian kalau kita bicara, oke deh.
Fakta nanti apa persidangan oke lah itu masih jauh.
Rekonsiliasi ini yang real dibutuhkan oleh masyarakat.
Tidak ada permusuhan.
Tidak ada diskriminasi.
Tidak ada saling takut.
Saya takut misalnya kalau ketemu Anda misalnya anak dari orang-orang yang tergolong misalnya komunis gitu.
Bagaimana kemudian cara masyarakat Indonesia?
Pertama adalah dipulihkan semua.
Ruang-ruang ekspresi dan aktualisasinya.
Bukan hanya dipulihkan, didukung oleh negara.
Karena mereka sekian puluh tahun tersingkir, terperiferi, terpendam, terhina dan itu.
Nah, sekarang negara hadir di antara mereka.
Untuk mengangkat para turunan ini, anak dan cucu ini, kembali bisa actualize.
Dan menjadi orang kontributor besar dalam kehidupan bernegara itu.
Kalau misalnya mereka mau menyebut dirinya dengan jelas.
Saya no ini anaknya komunis ini gitu kan.
Sekarang saya jadi direktur manajer apa gitu terus.
Karena sekarang sudah mulai itu.
Beberapa orang bekas lekra diberi penghargaan.
Medali oleh pemerintah.
Ada di antaranya lain-lain gitu.
Ada yang dibatalkan juga. Ada yang dibatalkan juga.
Ada yang diberi jabatan.
Artinya itu bisa dilanjutkan oleh Jokowi.
karena dia gak punya dendam politik
Berarti negara penting nih ya perannya sekali.
Setelah kalau saya bilang tim atau komite penguak fakta.
Bukan pencari fakta.
Jadi fakta yang sesungguhnya tidak dibuka oleh tim ini.
Nanti kita tahu.
Bahwa apakah seorang presiden sebagai wakil dari negara atau pemerintahan.
Perlu meminta maaf.
Karena negara itu adalah rakyat.
Kalau negara minta maaf, rakyat kita semua harus minta maaf.
Negara dan government berbeda.
Government bisa bikin salah kalau negara itu seluruh rakyat.
Apakah seluruh rakyat kita bersalah dan harus minta maaf?
Misalnya kayak gitu.
Nah, itu nanti diperhitungkan.
Nah, itu secara arif dan bijaksana oleh para arif dan bijaksana.
Tapi yakinlah masa depan yang secerah apa pun mungkin bisa kita raih.
Kalau kita semua mau duduk bareng.
Tidak ada ketakutan-ketakutan.
Sehingga masa depan ini terutama generasi saya ini bisa menikmati.
Apa perdamaian, rekonsiliasi dan hidup yang lebih asik gitu ya.
Tidak ada beban dendam sejarah.
Tidak perlu takut kalau saya beli buku Marx.
Nggak perlu takut dirazia sama polisi atau misalnya apa.
Terima kasih Ibu, Bapak atas perbincangannya.
Mudah-mudahan apa yang tadi kita harapkan bisa terwujud di masa depan.